Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati.
Mulai tanggal 12 Januari 2000.
Pemerintah akan melaksanakan vaksinasi ketiga.
Dengan prioritas bagi lansia dan kelompok rentan.
Upaya ini penting dilakukan untuk meningkatkan
Kekebalan tubuh masyarakat.
Mengingat virus COVID-19 yang terus bermutasi.
Untuk itu, saya telah memutuskan.
Pemberian vaksin ketiga ini gratis.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Karena sekali lagi saya tegaskan bahwa
Keselamatan rakyat adalah yang utama.
Adapun syarat dan ketentuan yang dibutuhkan.
Untuk menerima vaksinasi ketiga ini adalah
Sudah menerima vaksin COVID-19 dosis kedua lebih dari 6 bulan sebelumnya. Meski sudah divaksin,
Vaksin, saya mengingatkan masyarakat untuk tetap disiplin.
Dalam menjalankan protokol kesehatan.
Memakai masker, menjaga jarak, dan mencuci tangan.
Karena vaksinasi dan disiplin protokol kesehatan.
Merupakan kunci dalam mengatasi pandemi COVID.

meski sudah divaksin saya mengingatkan masyarakat
Sampaikan terima kasih.
memakai masker menjaga jarak dan mencuci tangan
Wabarakatuh.